Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsekal Fajar Prasetyo.
Yang digelar di Plaza Wisma Aldiron, Pancoran, Jakarta Selatan, Senin.
Kedatangan Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Untuk memastikan pelaksanaan vaksinasi massal berjalan lancar,
Mulai dari pendaftaran hingga observasi.
Pelaksanaan vaksinasi massal ini berlangsung selama 5 hari hingga 9 Juli mendatang.
Setiap hari, TNI Angkatan Udara menyediakan 2.000 dosis vaksin.
Sehingga target 10.000 penerima vaksin selama 5 hari bisa terpenuhi.
Warga yang hendak menerima vaksin cukup mendaftar secara online.
Atau bisa juga datang langsung ke lokasi.
Untuk mempercepat pelaksanaan vaksin, TNI AU mengerahkan 50 vaksinator.
Pelaksanaan vaksinasi massal ini digelar untuk mendukung
Dan memenuhi program 1 juta vaksin per hari yang ditargetkan pemerintah.
Saya senang sekali, selama ini kan saya belum vaksin.
Ada rasa kecemasan dalam corona ini.
Ini dari TNI AU mengadakan vaksin secara umum, ya saya mengikuti. Alhamdulillah.
Jadi vaksinasi ini adalah kelanjutan dari program.
Ataupun implementasi dari program pemerintah.
Ya, 1 juta vaksin per hari.
Dan TNI mendapat tugas untuk juga melaksanakan vaksinasi.
Selain kegiatan vaksinasi seperti ini yang kita sebut dengan serbuan vaksinasi.
Kita juga melaksanakan vaksinasi di beberapa atau di seluruh fasilitas kesehatan.
Yang ada di TNI Angkatan Udara.
Masyarakat DKI Jakarta, khususnya yang bermukim di wilayah Pancoran dan sekitarnya,
Diimbau untuk mengikuti program vaksinasi massal gratis ini.
Budi Tanjung, Jakarta.